Halo, selamat malam. Berkali-kali Presiden Joko Widodo melempar sinyal reshuffle.
Meski tidak spesifik menyebut kapan.
Jokowi tidak menampik kabar reshuffle akan dilakukan dalam waktu dekat.
PDI Perjuangan pun semakin ngegas meminta Nasdem untuk keluar dari kabinet.
Namun malah ditampik. Nasdem will never quit.
Lantas kepada menteri siapa hak prerogatif presiden itu digunakan?
Bersama saya Rifana Pratiwi akan membahasnya selama 1,5 jam ke depan.
Teka-teki reshuffle kabinet masih berlanjut dan semakin panas di awal tahun 2000.
Presiden Joko Widodo tidak menampik akan dilakukan reshuffle kabinet dan malah.
jokowi dodo tidak menampik akan berlaku reshuffle
Jokowi Ma'ruf Amin. PDI Perjuangan dengan agresif menyerang Partai Nasdem untuk keluar dari koalisi. Ketua DPP PDI Perjuangan Djarot Saiful Hidayat.
Mendorong evaluasi kinerja dua menteri dari Partai Nasdem, yakni Menteri Pertanian serta Menteri Lingkungan Hidup dan Kehutanan. Selasa 3 Januari lalu,
Djarot sebagai anggota Komisi 4 DPR RI menyampaikan hasil penilaiannya terhadap dua menteri dari Nasdem, yakni Menteri Pertanian Syahrul Yasin Limpo dan Menteri KLH Siti Nurbaya.
jokowi dodo tidak menampik akan berlaku reshuffle
Jokowi dan mendorong kedua menteri asal Nasdem ini bersikap tegas dengan mengundurkan diri. Ada beberapa alasan kenapa Menteri Pertanian, Menteri KLHK perlu dievaluasi.
Juga terkait dengan Partai Nasdem yang sudah mendahului mendeklarasikan calon presidennya. Ya, ini juga menjadi catatan. Satu kinerjanya, dua termasuk partainya. Ya, kalau memang gentle betul sudah seperti itu, gitu ya, akan lebih baik. Itu menteri-menterinya lebih baik mengundurkan diri, itu lebih gentle. Dalam rangka melakukan Membalas serangan.
Jarot, Sekjen Partai Nasdem Johnny G. Plate mengatakan bahwa partainya sampai saat ini masih konsisten dan berkomitmen berada di koalisi pemerintahan. Terkait isu reshuffle yang berhembus, hal itu merupakan hak istimewa Presiden.
Joko Widodo yang tak bisa dimiliki pihak lain. Johnny bahkan mengkritik balik agar jangan ada pihak-pihak yang bersikap layaknya seorang presiden dadakan dan mempengaruhi hak istimewa presiden terkait reshuffle. Akan.

Kedai Kopi Hendri Satrio menilai kalau reshuffle menteri dilakukan dalam waktu dekat dan hanya pada menteri dari Nasdem, maka akan muncul persepsi publik bahwa Presiden
Jokowi melakukan reshuffle bukan berdasarkan kinerja. Publik, kata Henry, akan menilai Presiden Jokowi baperan karena melakukan reshuffle mengikuti perasaan suka atau tidak suka. Apa pun pilihannya, reshuffle kabinet.

Jokowi dan desakan PDI Perjuangan. Reshuffle kali ini kental dengan nuansa politis katanya. Bagaimana publik memandang reshuffle kabinet dan kinerja pemerintah?

Jadi masyarakat ini cukup tinggi ya kepuasannya terhadap kinerjanya Presiden Jokowi.
Yang sangat puas 12,8%, kemudian yang cukup puas 58,5%.
Totalnya 71,3%.
Rakyat Indonesia puas terhadap kepemimpinan ataupun kinerja dari Presiden Jokowi.
Bukan kinerja dari menterinya, tapi kinerja dari presiden.
Yang kurang puas ada 23,6%.
Kemudian yang tidak puas sama sekali ada 3,5%.
Jadi total yang tidak puas atas kinerja dari Presiden Jokowi ada 27,1%.
Sementara yang tidak tahu atau tidak jawab ada sekitar 1,6%.
Kita lihat apakah kepuasan terhadap kinerja Presiden Jokowi yang disampaikan oleh publik ini berbanding lurus terhadap approval rating ataupun terhadap elektoral partai-partai pendukungnya.
Kita lihat bersama approval rating dengan elektoral partai.
Korelasi pilihan partai dengan kinerja presiden sumbernya adalah Indikator Politik Indonesia 1 sampai 6 Desember 2022, baru saja kemarin dirilis.
Ternyata partai-partai koalisi pendukungnya Pak Jokowi mayoritas ini meraup tambahan elektoral pada saat approval ratingnya Pak Jokowi ini tinggi.
Jadi sekitar 71,3% masyarakat puas terhadap kinerja Presiden Jokowi itu berpengaruh terhadap elektoral partai pendukungnya.
Tapi ternyata tidak semua.
Kita lihat yang mendapatkan bonus elektoral.
Dari approval ratingnya Pak Jokowi adalah PDI Perjuangan, kemudian Gerindra, Golkar.
Tapi kita lihat di sini ternyata PKB sebagai salah satu motor koalisinya Pak Jokowi malah tidak mendapatkan bonus elektoral.
Malah dirugikan dengan approval rating Pak Jokowi yang tinggi.
Jadi semakin tinggi approval ratingnya Pak Jokowi semakin merugikan untuk PKB.
Itu sangat menarik sekali ya.
Dan juga Nasdem serta PAN.
Jadi PDI Perjuangan, Gerindra, Golkar, Nasdem dan juga PAN itu mendapatkan
Tambahan elektoral yang cukup positif ketika approval rating ataupun ketika tingkat kepuasan publik terhadap kinerjanya Pak Jokowi cukup tinggi.
Itu tadi korelasi pilihan partai dengan kinerja presiden.
Dan setelah ini kita akan bahas apakah bekal tadi keinginan masyarakat yang sebesar 60% ingin agar Pak Jokowi mengocok ulang kabinetnya ini memang senada ataupun sejalan dengan keinginan partai-partai politik pendukungnya.
Atau ada perpecahan memang di koalisi pendukungnya Pak Jokowi saling ingin menendang satu sama lain, kita tidak tahu.
Nanti saya akan bahas dengan para narasumber yang sudah hadir di studio bersama saya.
Tapi kita harus jeda terlebih dahulu.
Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di Political Show.
Terima kasih Anda masih menyaksikan Political Show.
Presiden Jokowi belakangan kerap melempar sinyal reshuffle kabinet tercatat 4 kali.
Presiden Jokowi mengisyaratkan akan mengocok ulang jajaran menteri.
Meski tidak menyebut waktunya PDI Perjuangan sebagai motor koalisi pendukung Pak Jokowi.
Mendesak agar dua menteri asal Nasdem dicopot buntut deklarasi dukungan Nasdem kepada Anies Baswedan sebagai bakal calon presiden.
Malam ini kita akan membahasnya dengan narasumber yang sudah hadir di studio.
Ada yang paling kanan, saya perkenalkan satu-satu.
Ali Muhtar Ngabalin, tenaga ahli utama KSP.
Terima kasih Bang Ali.
Tadi siang udah datang, sekarang datang lagi.
Datang untuk kedua kali.
Oke, terima kasih sekali.
Selamat datang di rumahnya Political Show.
Dan ada politisi senior PDI Perjuangan Profesor Hendrawan Supratikno.
Selamat malam Prof Hendrawan.
Merdeka nggak, Bro?
Merdeka. Besok mau ulang tahun soalnya, oke?
Ada Wasekjen Partai Nasdem Hermawi Taslim.
Selamat malam, Bang Taslim.
Malam, salam sehat.
Oke, salam restorasi.
Oke, salam saya harus.
Saya harus adil ini ya.
Di tengah tahun pemilu ini saya harus adil.
Dan ada Direktur Indo Strategik Mas Khoirul Umam.
Selamat malam, Mas Umam.
Selamat malam, Mbak Nana.
Selamat malam senior-senior semuanya.
Dan seperti biasa bergabung melalui sambungan virtual sebagai bentuk kepedulian kami.
Terhadap kepentingan pemilu 2024.
Bahwa nantinya pemilih terbesar di 2024 adalah pemilih muda yang jumlahnya mencapai 60%.
Itu kami mengundang teman-teman mahasiswa tentu saja.
Ada Himpunan Mahasiswa Politik UIN Syarif Hidayatullah Jakarta.
Selamat malam teman-teman dari UIN Syarif Hidayatullah Jakarta.
Terima kasih sudah bergabung pada malam hari ini.
Nanti teman-teman bisa mengkritik, bisa juga menyatakan pendapat.
Bisa juga bertanya juga bisa ya.
Ke para narasumber di sini.
Karena sekali lagi masa depan Indonesia nanti di 2024 ada di tangan kalian.
Karena jumlahnya kalian adalah 60%.
Jadi kalian akan menentukan nantinya.
Langsung saja saya mau mulai ke Bang Ali dulu.
Ke istana dulu.
Karena yang melempar isu reshuffle pertama adalah pihak istana.
Bang Ali, ini Presiden Jokowi.
Kalau kita lihat ya.
Dan kita dengarkan sudah 4 kali loh.
Mengeluarkan isyarat isyarat akan mengocok ulang kabinetnya.
Anda juga mengatakan.
Kemungkinan di bulan Januari.
Terus alasannya
Kalau wartawan itu dia doorstop menanyakan kepada presiden.
Maka presiden harus menjawab.
Kalau presiden sudah menjawab, baru kita membuat diseminasi dan komunikasi politiknya.
Karena presiden sudah mengatakan kemungkinan.
Kita harus melakukan diseminasi informasi supaya tidak menyebar ke mana mana.
Kalau itu langsung di doorstop kepada presiden.
Tentu saja presiden dalam fungsi dan kewenangan beliau kan mesti menjawab.
Dan kami anak buah harus mengklarifikasi semua itu.
Tapi kalau presiden tidak punya niat kan tidak perlu menjawab.
Artinya presiden memang punya niat untuk mereshuffle kabinetnya.
Makanya memberikan jawaban itu.
Orang bicara niat dan tidak niat itu urusan belakang.
Tapi ketika di doorstop dan presiden menjawab.
Nah, kita olah itu barang.
CNN dan publik juga bisa mendapatkan informasi yang utuh.
Di antaranya apa?
Ya, menyangkut reshuffle, bukan?
Kita klarifikasi semua.
Apakah dia menyangkut profesional atau menyangkut politik dan lain-lain.
Kita bedahlah itu barang.
Supaya rakyat juga mendapatkan informasi yang benar.
Karena Anda di lingkaran istana harus ditegaskan.
Karena ini membuat publik bertanya-tanya.
Dan juga menimbulkan kegaduhan di publik.
Tidak ada gaduh.
jadi ada kegaduhan dong di publik
Gaduh, gaduh.
Ada kebingungan apakah kemudian menteri.
Itu bukan untuk pertama kali.
Presiden mengangkat dan memberhentikan pembantu pembantunya itu biasa.
Tidak ada gaduh.
Jadi tapi Januari momentumnya memang akan ada reshuffle?
Tidak ada aral melintang.
Alasannya apa harus di reshuffle di bulan Januari ini?
Tentu presiden yang punya kewenangan.
Ini harus dijawab dengan terperinci ya, Profesor.
Kalau orang presiden itu.
Dalam fungsi dan kedudukan beliau.
Sebagai kepala pemerintahan.
Kan usernya beliau nih.
Tentu presiden yang punya kewenangan.
itu bunyi undang undang dasar seribu sembilan ratus empat puluh
Jadi kalau Nana menanyakan kepada abang.
Hanya Allah Subhanahu wa taala dan Jokowi yang tahu.
Tapi Anda mengatakan tadi ada reward and punishment.
Jadi presiden merasa harus ada yang dibeli reward.
Dan harus ada yang dihukum ataupun dipunish.
Presiden itu berpidato.
Kemudian memuji Sahrul.
Berapa kali presiden berpidato?
Dan memuji Pak Luhut Binsar Panjaitan.
Itu artinya apa?
Itu artinya reward.
Periode pertama kita ingat tuh.
Ada presiden presiden yang menyinggung-nyinggung begini.
Butuh percepatan dan lain-lain.
Paling tidak kan ada evaluasi itu.
Nana, bahwa reward and punishment.
Evaluasi yang dilakukan oleh presiden itu.
Itu dalam fungsi dan kedudukan dan kewenangannya.
Sebagai motor koalisi pendukungnya Pak Jokowi yang utama.
Apakah kemudian sepakat bahwa presiden harus mereshuffle kabinetnya?
Sekarang ini di bulan Januari?
Jadi kalau ada rencana reshuffle.
Tentu secara rasional kita bisa tahu.
Yang paling tepat memang sebelum bulan April.
Kalau kita belajar periode pertama.
Itu reshuffle terakhir dilakukan 1,5 tahun.
Sebelum masa jabatan presiden berakhir.
Nah, kalau dikatakan bulan Januari tepat karena apa?
Karena pertama ini APBN 2023 baru saja dimulai.
Sehingga tidak orang dimasukkan ketika kereta sudah berjalan misalnya.
Ketika program-program sudah berjalan di tengah jalan.
Itu sebabnya rasional.
Dan yang kedua, semakin ke arah sana.
Semakin intensitas atau hiruk pikuk politik semakin tinggi.
Karena pemilu kali ini kan diajukan.
Bukan dari bulan April tapi dari Februari.
Nah, jadi dengan kata lain, dengan memperhitungkan intensitas kebisingan politik itu.
Maka wajar bila kalau deadline-nya bulan April.
Paling tidak harus maju 2 bulan.
Sesuai dengan pemilu yang diajukan.
Jadi secara rasional ini timing yang pas.
Karena kalau terlalu pendek waktunya.
Praktis kita tidak bisa.
Kinerja yang baik ya.
Karena orang harus belajar dulu loh.
Menteri baru itu butuh waktu learning period yang tidak pendek loh.
Jadi pertimbangannya lebih ke politis ya, Prof?
Pertimbangannya harus multi factor ya.
Karena presiden juga harus meninggalkan legacy.
Capaian-capaian yang dicapai dalam tim kabinet ini.
Harus betul-betul sesuai dengan visi misi yang digariskan.
Karena tidak ada visi misi menteri loh.
Tapi PDIP merasa.
Seperti yang tadi disebutkan Bang Ali.
Bahwa presiden harus memberikan reward and punishment.
Jadi ada menteri-menteri yang diberikan reward.
Ada menteri-menteri yang dipanis dengan dikeluarkan.
Seperti yang dikatakan oleh Ketua DPP PDI Perjuangan Pak Jarod Saiful.
Itu yang dipanis, yang dicopot.
Dua menteri Nasdem saja.
Dua instrumen manajemen kan memang reward and punishment.
Kalau instrumen ini tidak digunakan berarti.
Praktek manajemen tidak berjalan dengan baik.
Masa yang gagal malah diberi reward?
Yang sukses diberi punishment kan nggak bisa.
Gagal siapa, Prof?
Artinya tentu kita harus berbasis kinerja.
Itu sudah ada undang-undangnya.
Menurut PDIP yang gagal adalah Mentan dengan Menteri KLHK.
Karena itu disebutkan oleh Pak Jarod dan Sekjen loh.
Pak Jarod itu kan anggota komisi.
Itu sebabnya beliau memberikan asesmen terhadap menteri yang ada di Komisi.
Kalau yang ditanya orang Komisi 1, menteri yang ada di Komisi 1.
Kalau you tanya kepada saya, mitra-mitra saya di Komisi
Jadi tentu kinerja itu harus didasarkan.
Jadi kalau saat itu yang ditanya saya.
Pasti saya akan mengevaluasi Bappenas, ya, Menteri Keuangan, dan yang lain.
Jadi di Komisi 11 nggak ada menteri yang bisa dievaluasi seperti di Komisi 4?
Tapi yang ditanya Pak Jarod.
Dan pas kebetulan juga jawabannya dua menteri.
Mitra Komisi 4 yang paling penting.
Adalah kebetulan dua menteri dari Nasdem.
Jadi ini kebetulan saja menurut PDI Perjuangan?
karena yang ditanya komisi empat
Tidak mungkin Pak Jarod menyebut misalnya Komisi satu.
Di situ ada orang Nasdem juga.
Kan tidak mungkin.
Itu artinya masuk ke kamar sebelah.
Tapi mitra di Komisi 4 kan bukan hanya Mentan dan juga KLHK.
Di situ ada Menteri KKP.
Dan juga menteri yang lain.
Kenapa yang disebut itu hanya dua dan kebetulan ada dua-duanya itu kader Nasdem?
Dua pilar penting di Komisi 4 itu dua itu.
Jadi tidak ada tendensi politik apa pun?
Jangan lupa loh.
Ibu Siti Nurbaya itu kehutanan.
Ya, sampai pernah menjadi masalah kan. Ini mitra Komisi.
lingkungan hidupnya tuh tetap di komisi empat
Jadi tidak ada tendensi politik apa pun ketika kader Anda dua orang.
Sekjen PDI Perjuangan, Ketua DPP PDI Perjuangan mengevaluasi dua menteri asal Nasdem.
yang harusnya itu menjadi tugasnya pak jokowi
Latih untuk melakukan asesmen yang objektif ya.
Jadi bukan persoalan like and dislike ya.
Kami dibesarkan dalam kultur seperti itu.
Jadi itu bukan persoalan like and dislike.
Kalau tadi dikatakan oleh Prof Hendrawan bahwa ini murni persoalan fact base.
Tapi dalam politik itu tidak ada yang kebetulan.
Semuanya itu pasti ada tujuan politiknya.
Kalau menurut Nasdem merasa bahwa memang disasar atau memang kinerja menterinya jelek?
Sehingga harus dikoreksi seperti itu.
Jadi sebelumnya saya mau jelaskan dulu.
Kami juga secara periodik melakukan evaluasi.
Bukan hanya terhadap menteri.
Kami terhadap seluruh kementerian secara menyeluruh.
Secara berkala kami sampaikan secara tertutup kepada presiden.
Mau dipakai, mau tidak dipakai itu urusan presiden.
Nah, ketika mendengar apa yang dikatakan oleh Pak Jarod.
Bagi kami itu biasa saja.
Bagi biasa saja.
Tadi sore ini saya berbicara di forum seperti ini.
Dengan Pak Pandan Nababan.
Memastikan bahwa ungkapan ungkapan personal itu tidak mewakili sikap partai.
Buat kita, tapi buat kami reshuffle itu kan bukan sesuatu yang luar biasa.
Itu kan sudah biasa.
Dan ketika kita masuk kabinet, kita harus siap anytime.
Karena presiden mengangkat dan memberhentikan menteri, itu clear.
Bahwa nanti alasannya macam macam dan segala macam.
Tapi kalau bicara tentang kinerja, kami berani berdebat.
Kami punya data bahwa dua menteri kami ini bagus.
Tapi ini kan ungkapan-ungkapan politik yang menurut saya biasa saja.
Biasa saja, nggak usah dikembangkan.
Kita juga jadi heran kenapa hampir satu bulan isunya reshuffle.
Dan seolah-olah reshuffle itu identik dengan Nasdem.
Jadi poin saya adalah ini bukan sesuatu yang luar biasa.
Ini yang biasa-biasa saja.
Hidup ini tetap berlangsung.
Kontrak politik bersama Pak Jokowi sampai 2024.
Kami ini pengusung.
Kami tidak datang indekos di kabinet.
Dari awal dari 2000.
Kita bekerja dengan teman-teman koalisi.
Kontrak kami sampai 2000.
Kalau ada pertanyaan.
Oh, Nasdem secara etika harus tahu diri.
Justru nanti rakyat akan mempersoalkan.
Kok Nasdem keluar?
katanya kontraknya sampai dua ribu dua puluh empat
Jadi ini biasa-biasa saja.
Nggak usah ditafsir macam-macam ini.
Kalaupun nanti ada reshuffle.
Itu memang haknya presiden.
Itu memang wilayahnya presiden.
Oke, itu haknya presiden.
Tapi etis tidak sih kalau misalnya.
Sesama partai koalisi mengomentari.
Menteri dari partai koalisi pendukungnya Pak Jokowi juga.
Itu kan sesama bus kota nggak boleh saling mendahului.
Etis atau tidak etis tergantung cara pandang.
Tadi Prof mengatakan.
Kami tidak dididik dengan cara begini.
Kalau kami di Nasdem.
Kami lakukan evaluasi bicara secara terbuka.
Kami memang tidak punya kebiasaan.
Melakukan evaluasi terhadap personal kabinet.
Lalu disampaikan secara terbuka.
Saya dapat kopinya.
Semua dapat kopinya.
Tapi kita tidak mau ember.
Jadi maksudnya PDIP ember.
Oke.
Poin saya adalah ini soal etis atau tidak etis.
Biar kembali ke masyarakat.
Tapi kami punya mekanisme sendiri.
Kami punya cara sendiri.
Semua evaluasi kami sampaikan secara tertutup.
Secara tertutup dan rahasia.
Dan itu hanya satu pintu.
Kita kirim ke mereka.
Tapi ini kan sudah dibuka ke publik.
Bukan satu kali dan.
Bukan hanya Pak Jarod yang mengungkapkan.
tapi sekjen pdpj juga mengungkapkan
Tapi kalau kita lihat juga kan.
Yang mengungkapkan itu kan person orangnya itu-itu saja.
Tadi saya sudah dapat klarifikasi dari Pak Panda.
Tidak pernah ada rapat.
Dan itu bukan merupakan pernyataan partai.
Jadi ya ini biar saja lah.
Biasa di politik.
Biasa di politik.
Ini biar saja berjalan.
Dan hidup kita ini.
Energi kita ini terlalu banyak dihabiskan untuk perdebatan.
Perdebatan ini tidak penting menurut saya.
Kalau harus reshuffle, reshuffle.
Siapa yang kena?
Siapa yang keluar.
Siapa yang masuk.
Itu biasa saja.
Bukan pertama kali.
Nasdem juga mengalami itu.
Pada periode pertama bahkan kami punya Menko Polhukam di PAW.
Tidak ada ganti.
Kami terus bersama-sama.
Itu yang namanya komitmen.
Ketika almarhum diganti.
Pak Ferry diganti dengan Pak Enggar.
Jadi kebersamaan kami dengan Pak Jokowi tanpa syarat.
Dan akan berakhir pada periodenya.
Oke, tapi Nasdem tidak merasa sedang diusir ya?
Dari koalisinya Pak Jokowi?
Tidak ada yang berhak mengusir.
Nasdem dari koalisi.
Karena Nasdem itu punya kontribusi nyata.
Tidak ada yang bisa.
Ini bukan soal besar kecil.
Dan kabinet itu adalah sebuah rumah milik bersama.
Jadi kita tidak indekos.
Jadi kalau ke indekos.
Kita tidak bayar kos.
Anda boleh usir kita.
Jadi ini biasa-biasa saja.
Ungkapan-ungkapan seperti itu biasa saja.
Kemarin saya bersama Pak Jarod di Kompas TV juga biasa.
Ternyata ini kan panasnya cuma di luar saja.
Di dalam kita ini biasa-biasa.
Apakah memang sepertinya biasa-biasa saja?
Karena politik itu kan panggung depan dengan panggung belakang itu sangat berbeda ya.
Menurut Anda ini biasa-biasa saja atau enggak?
Mbak Nana, saya pikir di forum ini kita menemukan sebuah mekanisme konflik management yang cukup matang ini.
Apalagi yang dikirim oleh PDIP adalah Profesor Hendrawan Supratikno.
Penjelasannya cukup logik.
Dan juga ya tertata dengan baik.
Dan tadi seolah-olah kemudian tidak apa-apa.
Tidak terjadi apa-apa.
Tapi Mbak, meskipun demikian.
Bagaimanapun juga, diakui atau tidak, memang ada dinamika internal di dalam konteks koalisi pemerintahan saat ini.
Apa yang disampaikan oleh Prof Hendrawan tadi, tentu mekanisme manajemen terkait dengan konteks reward and punishment, stick and carrot.
Itu tentu sebuah logika tata kelola pemerintahan yang memang harus dilakukan.
Tetapi pada saat yang sama, tentu dalam ruang politik kita juga melihat bagaimana statement diungkapkan berkali kali oleh Pak Hasto.
Pak Hasto bukan entitas terpisah.
Beliau adalah sekjen PDIP.
Menyatakan merah putih bertahan, yang biru disobek saja.
Kemudian ungkapan ungkapan yang lain.
Diakui atau tidak, ya ini adalah sebuah indikasi yang cukup clear.
Memang ada indikasi yang cukup kuat di internal.
Jadi konflik internal yang memang mencoba untuk menggeser Nasdem.
Internal siapa dengan siapa?
Internal konteksnya di sini diakui atau tidak ya memang ada upaya.
Dari teman-teman di PDIP yang mungkin kalau misal transfer of knowledge dari Prof Hendrawan tadi disampaikan kepada Pak Hasto.
Disampaikan kepada teman teman yang lain termasuk Pak Jarod, mungkin intensitas perdebatannya tidak seperti itu.
Tetapi ternyata berbeda.
Dan yang disampaikan Pak Hasto, mohon maaf, ya memang sebuah ekspresi yang cukup vulgar secara politik itu adalah serangan terbuka terhadap Nasdem.
Oke, ekspresi terbuka, vulgar kepada Nasdem.
Yang merah putih bertahan, yang biru disobek saja.
Itu ekspresi vulgar loh.
Jadi sebenarnya ekspresi orientasi.
Bagaimana kita hidup dalam satu pemerintahan.
Karena jujur saja kami sebenarnya agak terkejut ketika Nasdem sedang mengembangkan satu politik antitesis terhadap.
Oh sebentar. Jadi politik antitesis itu sudah dijelaskan bahwa itu tidak mewakili Nasdem.
Sudah ada statement.
Sudah ada statement bahkan yang menyampaikan pertama kali sudah mendapatkan punishment.
Supaya clear ya. Saudara.
sudah spikulir ya
Tapi intinya kami melihat bahwa ada pergeseran orientasi dari Nasdem melihat Indonesia ke depan.
Nah, ini menarik karena kan sekali lagi ketika kita memegang fokus atau berfokus pada sustainability, keberlanjutan.
Maka politik antitesis seperti ini kan sebuah disrupsi.
Itu kami diskusikan sempat.
Tapi tidak, sekali lagi kami tidak mau mengembangkan politik berbasis kebencian.
Karena kami dilatih tadi dalam kultur yang objektif.
Kami terbiasa berdialektika dengan satu fenomena dan persoalan.
Oke, jadi dengan adanya pandangan pergeseran orientasi Nasdem ini bagi PDI Perjuangan itu suatu masalah ya?
Jadi kami membaca Nasdem ingin memiliki peran yang lebih besar dalam konteks politik Indonesia.
Nasdem tidak mau menjadi follower.
Nasdem sedang melakukan political positioning sebagai market leader lah istilahnya.
Itu sebabnya dia, kalau dalam teori ekonomi itu ada.
Mengambil keuntungan dari penggerak utama.
Orang yang pertama bergerak. Nah ini.
Dan itu sah sah saja dalam politik ya.
Nasdem tentu ingin menjadi partai yang lebih besar, bahkan menargetkan tiga besar, kalau bahkan dua besar misalnya.
Tetapi sekali lagi kami melihat ini dalam konteks tadi.
Bagaimana membayangkan Indonesia ke depan, keberlanjutan pembangunan dan seterusnya ketika tiba-tiba muncul tadi politik antitesis.
Oke, muncul politik antitesis. Silakan.
Muncul politik antitesis. Pak Taslim.
Saya sudah tegaskan tentang statement itu, kita sudah clear, kita sudah rilis.
Nasdem itu salah cirinya itu restorasi.
Restorasi itu tadi seperti dikatakan profesor.
Kecepatan dan ketepatan dalam bertindak.
Kita masih ingat bagaimana kasus Jawa Barat.
Nasdem hanya 5 kursi mencalonkan siapa namanya?
Jadi ini memang ciri-ciri Nasdem.
Yang penting adalah sikap kami terhadap kontrak politik terhadap Pak Jokowi tidak berubah.
Silahkan cek di DPR sampai sekarang.
Ada tidak satu langkah Nasdem saja yang melenceng dari
Jadi sekali lagi saya bilang apa yang terjadi ini bagian dari dinamika politik saja.
Bagian dari dinamika politik, kita saling menghargai.
Yang penting bagi kami, kami mengembangkan politik kesetaraan.
Tidak ada yang subordinat. Itu.
Itu penting sekali buat Nasdem.
Perlakuan kita terhadap sesama partai itu equal.
Nah, kemudian bagaimana dengan situasi?
Ada yang merasa lebih besar begitu menurut Nasdem tidak.
Saya semua.
Tidak sebaiknya yang begitu sikap sikap yang seperti itu jangan dikembangkan.
Karena Nasdem pasti tidak terima.
Nah, kemudian kembali ke dinamika dinamika yang sekarang.
Kontrak kami dengan Pak Jokowi jelas.
Kalau kami misalnya ada pernyataan yang mengatakan.
Ya Nasdem kalau fair keluar saja.
Itu tadi dikatakan ada perubahan.
Perubahan orientasi.
Perubahan orientasi ini waktu deklarasi Anies 3 Oktober.
Itu Pak Surya Paloh jelas kok.
Kita ingin meneruskan hal-hal yang positif dari pembangunan ini.
Dan itu bagian dari restorasi.
Yang paling penting menurut saya lihat sikap Nasdem di DPR.
Tapi kata Pak Jarod kalau gentle Nasdem mundur aja.
Itu pernyataan Pak Jarod yang saya kutip ya.
Jadi kalau Nasdem tidak mundur lalu tidak gentle.
Justru kita akan dipersoalkan.
Kalau kita mundur justru rakyat akan mempersoalkan.
Kontrak you sampai 2024, kenapa mundur sekarang?
Kalau sudah tidak diinginkan?
Yang tidak inginkan siapa?
Yang jadi presiden siapa?
Ya, presiden mengangkat dan memberhentikan menteri.
Dan kita yakin sekali Jokowi sebagai seorang negarawan.
Dia tidak akan melakukan reshuffle hanya karena usul satu dua orang.
Oke, saya mau tanya ke Bang Abalin sebagai istana.
Presiden tidak akan melakukan reshuffle hanya karena usulan satu dua orang.
Hanya karena bisikan satu dua orang?
Yang paling pokok itu begini ya.
Ini harus kita.
Ini kan mahasiswa juga sedang mendengar.
Dan seluruh rakyat Indonesia mengikuti.
Acara ini sangat diminati oleh banyak orang.
Ini politisi muter dulu nih.
Dengar dulu Nana baik-baik.
Orang kan partai partai politik itu memberikan kader terbaiknya kepada presiden terpilih dan wakil presiden.
Untuk membantu presiden dalam menyelenggarakan pelaksanaan pemerintahan.
Udah nggak ada urusannya dengan partai politik.
Sudah selesai, sudah diwakafkan.
Udah selesai diwakafkan.
Bahwa dia berkoalisi.
Iya, untuk mengawal pemerintahan di parlemen.
Itu kan penting ada.
Jadi kalau nanti presiden memberhentikan.
Saya itu berkali-kali bilang.
Begitu melenggangkan kakinya dipanggil oleh presiden datang di istana dengan sumringah.
Senyum penuh kegembiraan.
Kalau pergi tinggalkan istana, pergi.
Orang bicara tentang masa depan republik kok rumit banget sih.
Oke, tadi Anda tidak menjawab pertanyaan saya.
Apa pertanyaan Anda?
Presiden tidak akan terjebak ya.
Siapa pun bisa memberikan usulan.
Siapa pun bisa datang berbicara dengan presiden.
Tapi hampir 6 tahun saya ada di Istana Negara.
Melihat gaya kepemimpinan Presiden.
Ini presiden yang tidak pernah punya.
Tidak bisa diintervensi.
Dan tidak akan bisa dipengaruhi oleh siapa.
Mas Umam, Anda percaya bahwa presiden tidak bisa diintervensi?
Ini padahal partai motor koalisi utamanya loh.
Mbak Nana, ini menariknya.
Begitu kemudian kita sentil satu.
Kemudian arah argumen kemudian mulai terbuka.
Ini kemudian sebenarnya mengkonfirmasi ada something.
Ini sesuatu sedang tidak baik-baik saja ini.
Jadi kalau misalnya tadi segmen pertama.
Nah, oleh karena itu dalam konteks ini, Mbak.
Sebenarnya presiden sendiri oke lah.
Dalam konteks ketatanegaraan hak prerogatif.
Tetapi bagaimanapun juga statement dari teman teman PDIP.
Itu akan menciptakan political pressure.
Tekanan politik kepada presiden.
Untuk menggunakan otoritas kewenangannya.
Apakah menggunakan ini dalam konteks mengangkat atau mereshuffle?
Satu dua pihak tertentu.
Nah, secara umum setidaknya ada dua kalkulasi.
Yang pertama, kalkulasi teknokratik.
Betul tadi disampaikan Prof. Hendrawan Supratekno.
Ini adalah momentum yang tepat.
Untuk melakukan reshuffle.
Karena bagaimanapun juga.
Nanti jika ada satu dua pihak.
Di dalam kabinet yang kemudian menjadi kontestan.
Jangan sampai kemudian kinerja pemerintahan menjadi pincang.
Maka kemudian itu harus segera ditambal dengan cepat.
Supaya kemudian legacy yang tadi disampaikan oleh Prof Hendrawan.
Bisa kemudian diciptakan dengan efektif.
Tapi di sisi lain.
Kalkulasi teknokratik itu adalah satu hal.
Tetapi ada juga kalkulasi politis.
Yang juga mencoba untuk merespon dinamika politik di internal pemerintahan.
Sebuah pemerintahan tidak akan bisa berjalan efektif.
Kalau tidak ada stabilitas di dalamnya.
Nah, oleh karena itu sebenarnya.
Komunikasi antara PDIP dengan Nasdem.
Itu yang sebenarnya harus disetelkan dulu.
sekarang komunikasinya mulai
Komunikasinya menurut Mas Umam sedang tidak baik-baik saja ya?
Memang ada bersaut-sautan.
Dan ada fakta yang kemudian mencoba untuk.
Ya, sesuatu memang menunjukkan antitesa.
Kalau misalnya tadi disampaikan antitesa.
Antitesa itu sesuatu yang lazim.
Dalam konteks konsep dialektika.
Berasal dari tesis atau tesa.
Kemudian antitesa menjadikan sintesa.
Kalau misal ini kolektif.
Menciptakan tata kelola pemerintahan yang efektif.
Yang baik, yang accountable, transparan.
Tetapi kalau misal kemudian antitesa dimaknai.
Sebagai upaya untuk memberangus.
Mencarikan sesuatu yang kemudian melemahkan.
Mungkin itu bisa memunculkan.
Ya, pertanyaan besar. Ini yang harus disetelkan.
Tetapi terlepas dari itu.
Kita melihat apa yang dilakukan oleh teman teman Nasdem.
Tampaknya sudah siap.
Dengan segala konsekuensi dari pilihan politik.
Yang sudah dilakukan.
Apakah memang betul-betul siap? Saya nggak tahu ya. Apakah
Betul-betul nanti akan mengepak koper.
Kemudian keluar dari koalisinya Pak Jokowi.
Atau justru sebaliknya?
Karena kalau disindir terus menerus.
Biasanya orang juga akhirnya pilih keluar saja.
Males bener, Prof.
Kita lihat apakah Bang Abalin tadi tetap tersenyum.
Oke, nanti kita akan bahas.
Lebih dalam faktor antitesa itu.
Di segmen berikutnya.
Tapi kita harus jeda terlebih dahulu.
Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di Political Show.
Terima kasih Anda masih menyaksikan Political Show.
Dan kita akan lanjutkan perbincangan kita dengan para narasumber.
Sebelum saya bertanya.
Ke istana, ke Bang Abalin.
Saya ingin putarkan terlebih dahulu ya.
Pernyataan dari Ketua DPP PDI Perjuangan.
Pak Jarod Saiful Hidayat.
Menarik sekali pernyataannya.
Mungkin membenarkan ataupun mengamini tadi.
Yang disampaikan oleh Mas Khairul Umam.
Kita dengarkan sama-sama pernyataannya Pak Jarod.
Ada beberapa alasan.
Kenapa Menteri Pertanian.
Menteri KLHK perlu dievaluasi.
Juga terkait dengan.
Yang sudah mendahului.
Mendeklarasikan calon presidennya.
Ini juga menjadi catatan.
Dua termasuk partainya.
Seperti itu, gitu ya, akan lebih baik.
Lebih baik mengundurkan diri.
Itu lebih jengkel.
Pernyataannya clear tadi ya.
Kalau misalnya gentle.
Mendingan menteri-menterinya mengundurkan diri.
Memang faktor pertama kalau menurut dari Pak Jarod.
Yang kedua adalah partainya.
Karena partainya mendeklarasikan terlebih dahulu Anies.
Sebagai bakal calon presiden. Jadi antitesa ini sangat menjadi faktor.
Ternyata dalam reshuffle kabinet.
Karena terkait dengan komisi itu.
Komisi 4 tuh.
Kami tahu karena kami pernah ada di parlemen.
Saya tahu saya ada pernah di parlemen.
Dan tidak ada urusan pada waktu itu.
Mau siapa saja yang menjadi mitra kerja kami.
Begitu cara kerja parlemen.
Parlemen itu kan representasi partai.
Ada di sana kan.
Jadi kalau seperti itu disampaikan.
Kalau soal partai.
Saya sudah berkali-kali bilang.
Apa bedanya dengan Golkar?
Dalam Munas mencalonkan.
Ketua Umum Airlangga Hartarto.
Apa bedanya dengan Gerindra?
Tadi. Yang ketiga, apa bedanya dengan PAN?
Atau mencalonkan Pak Erick.
Menjadi presiden atau wakil presiden.
Jadi baperan dengan pernyataan-pernyataan itu.
Jadi kalau Nana pakai.
Apa yang dijelaskan oleh.
Pak Jarod tadi.
Kemudian menjadi pertanyaan.
Dalam dialog kita, enggak lah.
Saya kira enggak.
Tapi artinya faktor pilihan politik.
Dari Nasdem yang berbeda.
Dengan PDI Perjuangan.
Itu akan menjadi pertimbangan dari Presiden Jokowi.
Melakukan reshuffle kabinet?
Seperti yang tadi disebutkan? Enggak, lagi-lagi saya mau bilang begini.
Ini sebagai contoh saja.
Pertama kali KIB.
Kemudian ada Partai Golkar.
Ada PAN, ada P3.
Setiap partai punya kewenangan. Tiga-tiganya kan menterinya Pak Jokowi.
Mau partai mana pun.
Tidak ada urusan.
Masa sih presiden ikut ngurus-ngurus partai politik?
Terlalu banyak yang harus presiden selesaikan.
Dalam program program strategis nasional.
Tapi kan pada saat memilih.
Pak Zulkifli Hasan sebagai Menteri Perdagangan.
Faktor politis lebih kencang.
Dibandingkan dengan faktor yang lain.
Di sini kita pernah bahas. Dia bilang bahwa kami bersama.
Kalau presiden memilih.
Kemudian Pak Zulkifli menjadi menteri.
Apa yang salah?
Dari kewenangan presiden.
Maksud saya begini.
Kita juga membuat narasi dalam dialog kita.
Ini sebagai bentuk.
Kepada publik, Profesor. Yes.
Saya mesti menjelaskan.
Seperti orang hebat gitu.
Meskipun saya tidak hebat.
Prof Hendrawan tadi menanggapi.
Yang disampaikan oleh Pak Jarod ya.
Bahwa yang pertama adalah faktor kinerja.
Sesuai yang tadi Anda sampaikan, fact based, berdasarkan kinerja. Tapi yang kedua.
Karena Nasdem sudah mendeklarasikan terlebih dahulu.
Anies Baswedan sebagai bakal calon presiden.
Itu menjadi pertimbangan.
Pdi Perjuangan untuk mendesak.
Pak Jokowi mendepak Nasdem menteri-menterinya?
Nasdem mendeklarasikan Pak Anies ya.
Di sebuah media massa bahwa.
Nasdem sedang berdialektika.
Dengan dirinya sendiri.
Sebuah entitas dialektis juga.
Itu sebabnya tadi.
Kalau dari segi politik.
Sebenarnya harapan kami adalah.
Partai-partai yang ada di dalam koalisi ini.
Fokus untuk melakukan capaian-capaian.
Sebagaimana yang sudah ditentukan.
Di dalam kabinet.
Itu sebabnya kami juga mengkritik relawan loh.
Yang begitu bising.
Jauh-jauh hari sebelum tahun politik.
Karena kita ingin fokus kepada pekerjaan.
Dan target target pekerjaan rumah.
Yang dikatakan Pak Mukhtar tadi.
Ini tiba-tiba ada satu partai.
Dengan membuat satu gerakan antitesis.
Jauh-jauh hari sebelumnya.
Sehingga kita ini.
Panas politiknya terlalu awal ini.
Kita ini masih banyak pekerjaan rumah.
Pandemi baru dinyatakan selesai kapan?
kemudian kita berhadapan dengan tahun dua ribu dua puluh
Dengan ketidakpastian global yang luar biasa.
Ancaman resesi stagflasi.
Kok tiba-tiba energi kita dihambur-hamburkan?
Untuk membicarakan ini.
Persoalan-persoalan politik yang sebenarnya.
Schedule-nya sudah ada sebenarnya.
Nah, itu yang kami rasa sebenarnya.
Atau konsensus yang harus dibangun bersama.
Dan harus dijalankan bersama.
Bukan faktor personnya.
Kalau misalnya Nasdem, iya.
Kalau person kan.
Seperti undang-undang Kementerian Negara kan.
Memang berdasarkan berbasis kinerja.
Karena Nasdem mendeklarasikan lebih cepat.
Menurut PDI Perjuangan.
Bukan masalah.
Presiden sendiri kan menilai ojo kesusu.
Itu kan artinya dalam persepsi kolektif ini.
Susu itu enak tapi ke susu tidak enak.
Oke, tapi kan koalisi Indonesia Bersatu.
Susu, tapi juga jangan terlalu lama. Terlalu lambat. Nah,
Tapi kan KIB sudah mendeklarasikan dulu koalisinya.
Artinya panas politiknya sudah disulut duluan oleh KIB.
Kenapa Tapi itu kan hiburan politik.
Saja. Oke, itu hiburan politik ya. Artinya.
Menurut PDI Perjuangan ya.
Belum ada semacam satu bangunan koalisi ya.
Itu sudah dibentuk loh, Prof.
Tetapi kan belum secara serius. Nggak ada orangnya maksudnya.
Baru semua supaya mengisi ruang-ruang politik saja.
Nasdem terlalu cepat mendeklarasikan Anies Baswedan.
Merasa seperti itu Pak Taslim?
Bahwa faktor move-nya Nasdem yang terlalu cepat.
Cepat atau lambat ini kan tergantung cara pandang.
Nasdem merasa inilah saat yang tepat.
Dan komitmen kami kepada Pak Jokowi itu sampai 2024 tidak akan terganggu.
Itu kita pastikan, Prof.
Terbukti sekarang sejak Oktober.
Sampai sekarang di DPR.
Suara kita tetap bisa sama.
Tapi nama koalisinya Koalisi Perubahan loh, Pak Taslim.
Hanya satu yang kemarin berbeda.
Revisi Undang-Undang IKN.
Ya, tetapi itu kan abstain.
Ya KUHP juga nanti mungkin nanti cipta.
Jadi poin kita adalah yang pertama.
Tolong dihargai pilihan dan independensi Nasdem pasca 2024.
Sampai 2024 ini komitmen kita tulus dan full.
Jadi sekali lagi kalau urusan reshuffle kita nggak mau urus.
Itu rumahnya presiden, kewenangan presiden. Mau di
Mau dilakukan apa pun, kita tidak ada pilihan.
Kecuali satu menerima.
Taat secara konstitusi.
Yang berikutnya adalah apa yang dimaksud dengan kebersamaan kolektif?
Maksudnya mungkin koalisi.
Itu memang kebersamaan sampai 2000.
Kalau dibilang soal Nasdem terlalu cepat.
Itu ada ratusan baliho di mana-mana orang nyatakan diri.
Saya presiden, saya ketua partai ini.
Itu juga ada kan.
Kenapa tidak dinilai terlalu cepat?
Sudahlah, ini bagian dari dinamika.
Masing-masing kita punya perhitungan sendiri.
Seperti kata Umam tadi.
Nasdem sudah mengambil langkah.
Tentu semua konsekuensi.
Nggak ada pilihan lain kecuali kita siap menerima.
Apa yang kita lakukan?
Itu biasa saja.
Tapi yang penting sekarang ini, yang penting ya.
Kami ingin tetap fokus bersama Presiden.
Pegangan kami adalah.
Kita ingin melanjutkan pembangunan.
Tapi kita ingin memperbaiki di sana sini.
Karena pemerintahan ini juga kan tidak semuanya baik.
Walaupun kita di dalam.
Pasti ada sesuatu yang perlu diperbaiki.
Jadi ini terlalu terlalu dibesar-besarkan.
Nasdem ini terlalu diagung-agungkan.
Kita biasa-biasa aja lah.
Tolong dihargai pilihan politik Nasdem.
Yang mungkin berbeda nanti setelah 2024.
kalau sampai dua ribu dua puluh empat masih sama
Tapi 2024 sampai 2029.
Tolong dihargai pilihan politiknya.
Pasti kami menghargai pilihan dari. Tapi tadi disebut antitesa. Begini.
Yang dikembangkan oleh Nasdem.
Personal Nasdem yang kemudian sudah dikoreksi secara kelembagaan.
Kalau kita sudah bersepakat membangun satu koalisi.
Itu manajemen kita bukan manajemen taksi.
Tapi manajemen kereta api.
Itu gimana itu, Pak?
Rutenya jelas, tujuannya jelas.
Stasiun pemberhentiannya juga jelas.
Tidak bisa taksi siksak.
Oh, ini jalannya tahu.
Jadi sekarang menurut PDIP.
Nasdem sedang berzigzag, manajemen taksi gitu.
itu sebabnya saya mengatakan
Kita nggak bisa lawan lah profesor.
Nasdem sedang melakukan eksperimen.
Political positioning. Dan itu sah-sah saja menurut saya ya.
Kan ingin menjadi yang terbesar. Dan
Tapi kalau sah-sah saja.
Kenapa kemudian itu disebutkan?
Ataupun diperhatikan betul oleh sekjen dan juga ketua.
Manajemen kereta api.
You tidak bisa begitu naik kereta api.
Wah, ini saya loncat aja.
Tujuannya siksa nggak bisa dong.
Saya sedikit ingin menggarisbawahi.
Tadi yang disampaikan Prof. Hendrawan.
Sebenarnya sangat logik gitu.
Tetapi ada satu celah yang kemudian.
Saya menangkap ada sedikit inkonsistensi di sana.
Betul itu memang dalam konteks.
Logika manajemen kereta api.
Tetapi pada saat yang sama.
Dalam konteks penyikapan dinamika koalisi.
Ada perbedaan sikap di sana.
Ketika Nasdem melakukan eksperimentasi politik.
Dianggap sebagai offside secara politik.
Sementara kita tahu.
KIB diakui atau tidak?
KIB adalah sebuah koalisi.
Yang menurut informasi spekulatif.
Monggo Bang Abalin diklarifikasi.
Dikomunikasikan sejak awal.
Sejak momentum Mei.
Dan diberikan deadline pada bulan Juni.
Dan ternyata declare.
Dan kemudian itu adalah sebuah eksperimentasi.
Dipersiapkan untuk salah satu nama.
Yang juga kader terbaik.
Alternatif dari PDIP.
Dan itu tidak dianggap sebagai sebuah antitesa.
Yang kemudian sebenarnya.
Menunjukkan sebuah dinamika.
Dan itu dinamika yang wajar.
Kalau misal kita melihat.
Antitesis itu apakah sesuatu yang harus ditabrakkan?
Sebenarnya tidak harus.
Bagaimanapun juga antitesa itu adalah sebuah proses pencarian.
Selama Nasdem bisa meyakinkan.
Kepada Pak Jokowi.
Bahwa ini adalah bagian dari upaya.
Untuk melakukan perbaikan.
Itu dalam bahasa tradisi pesantren Bang Ali ini.
Mencoba untuk melakukan tadi.
Yang mungkin memang belum baik.
Tetapi pada saat yang sama.
Kalau ada yang kekurangan.
Nah, oleh karena itu sebenarnya.
Ini adalah political positioning.
Yang kemudian harus dicermati.
Tetapi bagaimanapun juga.
Dan juga sikap teman teman di KIB.
Sebenarnya juga sama.
Nah, oleh karena itu.
Kalau misal kemudian teman teman di pemerintahan.
Melihat kalau yang Nasdem ini offside.
Saya pikir itu ekspresi yang cukup kurang.
Nah, oleh karena itu sebenarnya.
Ya, ini dalam konteks politik.
Nah, ini natural.
Anda merasa dianaktirikan?
Bahwa KIB tidak offside tapi Nasdem offside gitu.
Begini Nana, ketika kita membangun koalisi bersama-sama dengan
Kita sudah siap.
Kita sudah siap dengan semua konsekuensi.
Termasuk yang terjadi sekarang.
Ini bagian dari dinamika.
Mau dibilang offset.
Yang satu tidak offside. Biar.
Biar rakyat pada akhirnya yang menilai.
Yang jelas kita semua bekerja dengan hati nurani masing-masing.
Toh pasti semua.
Pasti semua berpikir untuk kebaikan dan kemajuan bangsa. Jadi.
Kalau bagi kami ini tidak ada apa-apa.
Ini biasa saja.
Jadi nggak merasa diperlakukan berbeda ya?
Koalisi yang satu tidak dianggap offside.
Nasdem dianggap offside.
Bahkan koalisi itu kan semakin terbuka.
Ketika di tengah jalan ada orang yang kalah masuk lagi.
Kita welcome, tidak apa-apa.
Biasa saja, biasa saja.
Oke, silakan Pak Prof Hendrawan.
Saya setuju dalam arti.
Berbagai dinamika itu harus dipandang sebagai hal hal yang biasa dalam politik.
Karena keseimbangan politik kan juga dinamis.
Tetapi kalau saya membaca dari luar sebagai orang luar.
Saya melihat Nasdem juga bergumul.
Itu sebabnya saya mengatakan berdialektika.
Bang Surya Paloh dalam satu versi pernah mengatakan.
Taruhan saya tidak besar-besar amat kalau memang tidak bisa.
Tidak ada masalah.
Bagi Nasdem untuk tidak mengusung capres.
Ya, karena Nasdem kan tidak bisa sendiri.
Jadi itu kan ikhtiar.
Sejumlah komponen Nasdem kemudian mengundurkan diri.
Misalnya itu juga bagi saya.
jadi itu juga bagi saya
jadi itu juga bagi saya
itu tidak apa apa
Entitas dialektis di partai politik ini.
Itu sebabnya silahkan teruskan dialektika itu.
Tetapi sekali lagi.
Ketika kita sudah sepakat untuk membangun sebuah koalisi.
Dan koalisi itu targetnya sampai tadi.

Marilah kita sama-sama di satu kereta api dong.
Oke, ini marilah sama-sama di satu kereta api.
Kalau menurut harapannya PDI Perjuangan.
Jangan pindah-pindah stasiun.
Kita akan terus bersama-sama.
percaya atau tidak kita akan terus bersama sama
Meskipun mengangkut penumpang baru ya.
Dalam koalisinya begitu.
Pak Jokowi kan tidak bisa dicalonkan lagi.
Kalau Pak Jokowi bisa dicalonkan lagi.
Kita akan berhitung lain.
Ini faktanya kan begini, ya kan?
Pokoknya sampai 2024 kita tetap bersama-sama.
Bersama-sama dengan Pak Jokowi.
Itu bagaimana menurut PDI Perjuangan dengan komitmen?
Nasdem tadi. Ya, tapi kan komitmen itu kan gini.
Salah satu ciri komitmen adalah irreversibility.
Sesuatu yang tidak bisa diputar ulang gitu loh.
Tapi kalau oh saya committed, committed.
Tapi pernyataan ini reversible.
Oh, ingin lain di mulut, lain di perilaku.
Maksudnya Prof begitu.
Oke, itu peribahasa Jawa.
Nah, tapi ini pernyataan dari Sekjen Partai Nasdem.
Kita harus dengarkan bersama.
Mungkin menguatkan tadi apa yang disampaikan oleh Bang Taslim ya.
Saya juga nggak tahu nih.
Makanya kita dengarkan sama-sama.
Ini maksudnya apa?
Apakah akan terus bersama dengan Pak Jokowi?
Atau seperti apa?
Nasdem adalah pengusung dan membentuk koalisi kabinet.
Tahun 2014, tahun 2019.
Bersama koalisi melaksanakan pemerintahan.
Mendukung presiden terpilih.
Pak Joko Widodo periode pertama.
Sampai selesai dengan sukses.
Dan komitmen politik Partai Nasdem.
Sebagaimana yang sudah disampaikan oleh Ketua Umum beberapa kali.
Akan terus mengawal presiden.
Sampai selesainya masa tugas.
Nah, satu yang harus dicatat ya.
Will never quit di koalisinya Pak Jokowi ya.
Di dalam mengawal pembangunan nasional.
Keberhasilan kabinet itu begitu pentingnya.
Bagi bangsa dan negara kita.
Di situasi yang sulit ini.
Itu pernyataannya Pak Joni Plate, Sekjen Partai Nasdem, agak sedikit.
Bersayap, saya nggak tahu tuh.
Kalau tadi saya tanyakan.
Apakah akan terus bersama dengan koalisnya Pak Jokowi?
Tapi jawabannya adalah bersama mengawal pembangunan nasional.
Jadi ada sedikit pergeseran pernyataan ini Pak Taslim.
Kalau saya terjemahkan itu pembangunan nasional.
Dalam arti pembangunan yang dipimpin oleh Pak Jokowi.
Itu pemahaman kita.
Tapi kalau misalnya nanti dari tiga menterinya Nasdem.
Saat ini kan ada Menteri Pertanian, Menkominfo.
Dan juga Menteri KLHK ya.
Kalau misalnya yang dicopot hanya satu.
Apakah Nasdem akan tetap berada di koalisi Pak Jokowi?
Satu atau dua atau tiga.
Kita tetap bersama Pak Jokowi. Kan.
Komitmen kita tanpa syarat.
Jadi tidak akan mundur juga?
Meskipun misalnya satu atau dua atau tiga.
Kita yakini kalau reshuffle itu kan pasti evaluasi.
Evaluasi secara menyeluruh.
Dan di dalam itu bukan hanya Nasdem.
Jadi apa pun yang terjadi.
Dengan kader Nasdem kita tetap bersama Pak Jokowi.
Nah, ini penting ini.
Artinya kalau tidak ada satupun kader Nasdem di kabinet.
Tetap akan Tetap di koalisi. Apa pun yang terjadi.
Apa pun yang terjadi.
Mas Umam, apakah akan setulus itu?
Nasdem kalau misalnya nggak ada satupun menterinya.
Tetap berada di koalisi Pak Jokowi.
Agak sulit ya memahami itu.
Dalam politik, Mas.
Adalah formula.
Itu adalah rumus dasar.
Tapi bagaimanapun juga tentu ada ruang negosiasi.
Tapi sebenarnya kalau misal kita melihat dalam perspektif yang lebih besar.
Pembangunan itu adalah sebuah proses continuity.
Kalau misal ikhtiar Nasdem.
Itu kemudian dianggap sebagai upaya keberlanjutan.
Tanpa harus melihat pengkotak-kotakan gitu loh.
Ini bagian dari kita.
Ini bagian dari lawan.
Itu saya pikir tidak tepat.
Tapi kalau misal di dalam konteks.
Ini kan teman dari Nasrani yang sangat dekat dengan NU ini.
Karena itu perspektifnya diperluas dulu.
Tetapi kalau misal memang kita lihat.
Bagaimana kemudian tadi disampaikan oleh Pak
Ya, saya pikir itu bagian dari sebuah upaya untuk meyakinkan.
Presiden tidak akan mungkin membabat habis.
Salah satu tiga menteri dari Nasdem.
Pasti tetap ada.
Kalaupun memang ini ada konsekuensi politik.
Kemudian terkena imbas dari reshuffle.
Satu, dua, tapi tidak akan ketiga-tiganya.
Tidak akan dibabat habis tiga-tiganya.
Tidak akan dibabatkan.
Karena itu bagian dari proses negosiasi.
At least untuk menciptakan ruang negosiasi.
Yang mungkin ada celah-celah yang kemudian nanti menuju di 2000.
Jadi Presiden Jokowi tidak akan menutup pintu negosiasi.
Dengan membabat habis semua kader Nasdem di kabinet ya.
Silakan Bang Ali.
Jadi tetap disisakan.
Supaya ruang negosiasinya tetap terbuka.
Begitu. Berarti ini reshuffle soal
Saya ingin mengatakan bahwa.
Di seluruh negara-negara demokrasi.
Yang menjadikan partai politik sebagai instrumen demokrasi.
Terputus antara kader-kader terbaik di pemerintahan dengan partai politik.
Kasih tunjuk kepada saya deh.
Praktik politik mana yang seperti itu terjadi?
Kan dua nih.
Ada mengawal tentang kebijakan-kebijakan pemerintah di parlemen.
Dan di sini sebagai eksekutor.
Disebut legislatif dan eksekutif.
Itu sebabnya kan.
Kalau dari semua pembicaraan kita tadi ini kan.
Dia datang di istana dengan senyum.
Dan dia pergi juga dengan senyum.
Jadi datang tanpa muko, pergi tanpa pungguang.
Ancam mengancam orang.
Itu tidak baik.
Siapa yang mengancam dan siapa yang diancam?
Dalam pengertian begini.
Orang itu kalau nanti.
Kan diajak nih.
Diajak dalam memimpin pemerintahan.
Kalau kita dengar pembicaraan ini kan.
Pemerintahan ini kan dia sampai berlangsung.
Sampai pada 2000.
Makanya saya agak sedikit menggelitik kalau.
Sampai dimakzumkanlah.
Di Maljumsan segala macam.
Dan segala macam. Pemakzulan itu.
Pemakzulan dan semacam.
Saya pikir ini negara loh ini.
Ini bukan apa urusannya.
Oke, kembali ke tadi.
Poin tadi, apakah kemudian Presiden Jokowi
Akan menyisakan kader Nasdem di kabinet?
Atau akan membabat habis?
Kenapa Nasdem yang harus disebut-sebut terus?
Karena memang yang disebut oleh PDI Perjuangan juga Nasdem.
kan partai lainnya tidak dianggap offside
Lain juga bicara tentang PAN.
Orang lain juga bicara tentang Gerindra.
Orang lain juga bicara tentang Partai Bulan Bintang.
P3, Monoarfa dan macam-macam.
Kok seksi banget sih?
Jadi akan disisakan.
Atau tunggu presiden?
Kita tunggu aja waktunya yang tepat.
Presiden akan melakukan sesuatu.
Untuk kepentingan keselamatan bangsa dan negara.
Oke, dari PDIP sendiri sebetulnya.
Ingin tetap berada dalam satu perahu koalisi dengan Nasdem?
Atau bagaimana sih, Prof?
Jadi pernyataan Sekjen Nasdem tadi.
Pemenang tidak pernah meninggalkan gelanggang.
Juara tidak pernah meninggalkan panggung.
Saya kira itu adalah bagian dari isyarat.
Bahwa komitmen kami itu tetap terjaga.
Tetapi sekali lagi Pak Taslim.
Komitmen adalah investasi.
Terhadap hal-hal yang tidak mudah diubah.
Itu sebabnya ketika perilaku politik di lapangannya berubah-ubah.
Tadi saya menggunakan istilah manajemen taksi dengan manajemen kereta api.
Ini sebenarnya Anda bermain-main di dua dunia yang sebenarnya menimbulkan kegalauan.
Antara janji politik dengan perilaku politik di lapangan berbeda.
Menurut Prof Hendrawan seperti itu. Iya, ini kan.
Kalau secara pribadi itu kan divided self.
Pribadi yang terbelah.
Tapi saya ingin tanya, PDI Perjuangan masih ingin berada dalam satu perahu koalisnya Pak Jokowi nggak dengan Nasdem?
Tema HUT kami yang ke-50 Persatuan Indonesia untuk Indonesia Raya.
Sama-sama sampai ke tujuan ya, kereta api.
Iya, kalau kita sudah sepakat di kereta.
Berhentinya di stasiun stasiun ini dengan tujuan.
Kota tertentu jangan loncat.
Jangan didorong-dorong juga keluar dari kereta.
Ini kan soalnya antitesis itu, politik antitesis ini.
Berarti dia sudah loncat dari kereta.
Oke, oke. Nanti saya akan tanya dampaknya apa kalau misalnya Pak Jokowi menyisakan hanya satu atau dua menterinya Nasdem.
Atau membabat habis semua menterinya Nasdem?
Apakah itu akan memberikan dampak elektoral kepada Nasdem atau justru sebaliknya karena tadi hasil survei menunjukkan Nasdem mengeruk
Juga tambahan elektoral dari approval ratingnya Pak Jokowi.
Nanti kita akan bahas lebih dalam dan bagaimana tanggapan dari teman-teman mahasiswa.
Tapi kita harus jeda terlebih dahulu.
Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di Political Show.
jadi saya merasa sudah sangat luar biasa
Terima kasih Anda masih menyaksikan Political Show.
Ini ramai sekali tadi perbincangannya pada saat break.
Tampaknya teman-teman mahasiswa juga sudah tidak sabar untuk menanggapi ataupun bertanya kepada para narasumber di sini.
Saya akan langsung sapa teman-teman dari Himpunan Mahasiswa UIN Syarif Hidayatullah.
Selamat malam, teman-teman.
Silahkan perwakilannya Pak Muhammad dulu, baru nanti Muhammad Rizky.
Oke, terima kasih Mbak.
Jadi sebenarnya kalau menurut saya simpel sih.
Mbak, bahwa memang sebenarnya kan reshuffle ini memang adalah hak prerogatif dari Pak Jokowi ya.
Dan sebenarnya tadi benar apa yang dikatakan dalam diskusi ini.
Bahwa sebenarnya ini adalah hal yang normal.
Dan selalu dilakukan oleh Pak Jokowi dalam beberapa tahun terakhir dia menjabat.
Tapi yang harus diperhatikan adalah.
Pertama, Pak Jokowi, ada fenomena politik yang terjadi di belakangan ini.
Yaitu dengan adanya pengusungan calon presiden dari salah satu partai tertentu.
Oleh karena itu akan menimbulkan beberapa pertanyaan dari publik.
Ada dua hal sebenarnya yang ingin saya soroti dari diskusi malam ini.
Yang pertama adalah dari sisi etika politiknya.
Pertama, ada sebuah ketakutan atau diskursus di masyarakat.
Tentang cara berpolitik dari seorang negarawan seperti Bapak Jokowi.
Di akhir periode yang jikalau nanti terjadi reshuffle.
Dengan mentendensius terhadap salah satu partai tertentu yang
Yang terjadi akibat ia mendeklarasikan calon presiden yang berlawanan dengan Presiden Jokowi.
Jangan sampai ini malah akan merusak legacy Presiden Jokowi.
Yang kedua adalah mengenai kejelasan dari komunikasi politiknya.
Menurut saya jikalau nanti Presiden Jokowi mereshuffle.
Semua menteri dari Nasdem.
Harus ada eksplorasi dan harus ada penjelasan.
Kenapa mereka yang dipilih dari 30-an partai lainnya.
Yang itu mungkin nanti akan bisa untuk dijelaskan oleh Pak Ngabalin dan yang lainnya.
Oke, baik. Satu lagi.
Menarik sekali tadi ya soal tendensius itu tadi.
Saya sudah dapat poinnya. Silakan Muhammad Rizky. Oke.
Oke, thank you atas kesempatannya.
Mungkin menyambung dari apa yang dibilang oleh Pang.
Itu ya benar juga sih.
Ini adalah mendekati akhir masa kepemimpinan Presiden Jokowi.
Dan ini harusnya menjadi salah satu apa ya, beban.
Dan juga harus ada legacy yang harus ditinggalkan oleh Presiden Jokowi bersama kabinet-kabinetnya.
Saya lihat dalam isu reshuffle kali ini tuh ya terlalu tendensius dengan Nasdem.
Dan ini harus bisa dibuktikan gitu.
Apakah benar hanya menteri-menteri yang memang berasal dari Nasdem yang memang kurang kredibel?
Or kinerjanya itu masih kurang signifikan.
Dan harus dibuktikan juga kayak
Apakah nanti menteri yang akan diganti atau dia yang akan menempati posisi tersebut?
Itu adalah orang-orang yang better untuk bisa menjalankan atau bisa memfinishkan masa kepemimpinan Jokowi di periode kedua ini.
Atau periode terakhirnya.
So ini harus ditekankan.
Mungkin dari pihak.
Selanjutnya juga saya ingin mengomentari bagaimana sih akhirnya komunikasi tim presiden itu tidak begitu baik di manajemen ya.
Karena apa? Karena masih ada kayak petinggi-petinggi partai.
Ya, which is ini harusnya tuh bisa di cut off.
Di mana harusnya kalau misalkan ini masalah reshuffle, masalah kabinet itu udah di cut off.
Itu harus ini kewenangan oleh tim internal presiden, ya, kantor staf presiden dan sebagainya.
So pimpinan partai, walaupun mereka yang mengusung Presiden Jokowi, at the end of the day
Itu juga harus kayak di-clear-in masalah komunikasinya.
Oke, terima kasih.
Menarik sekali dua-duanya menggarisbawahi ataupun sangat concern dengan tendensius.
Tadi sudah disampaikan jangan sampai reshuffle kabinet ini tendensinya hanya ke salah satu partai.
Yaitu Nasdem yang mendeklarasikan bakal calon presiden Anies Baswedan.
Dan kalaupun nanti memang Pak Jokowi memutuskan untuk mereshuffle.
Menteri dari Nasdem, harus ada penjelasannya.
Supaya tidak memunculkan tadi kecurigaan ataupun tendensi di publik juga, Bang Ali.
Mereka ini sekolah hukum kan?
Jadi mesti kita latih juga dia supaya dia.
Mereka sekolah hukum.
Sekolah hukum pasti.
Kalau tidak sekolah hukum karena universitas.
Ini ilmu politik, Bang.
Maka dikasih tahu supaya reshuffle itu adalah hak prerogatif presiden.
Presiden yang diberikan kewenangan subjektivitas melihat satu perkara yang beliau akan ambil.
Karena itu seluruh orang di republik ini bilang aman.
Tapi kalau presiden punya perkiraan bahwa akan datang tidak terjadi, akan terganggu keamanan negara.
Beliaulah yang punya hak subjektif untuk menilai itu.
Jadi kalau nanti saya sering kali mengatakan kita kok singgung partai A, partai B, partai C.
Dalam perspektif yang ada dalam pikiran presiden itu, saya sudah berkali-kali mengatakan.
Tentu seperti itu.
Iya, karena itu berkali-kali saya hadapi.
Jadi presiden tidak akan tendensius ya kepada salah satu partai.
Makanya kata tendensius itu dipakai di dalam istilah apa yang tepat.
Kenapa pakai kata tendensius dalam hal prerogatif presiden?
Saya kira kita mesti latih juga ini adik-adik, anak-anak kita.
Supaya dia tidak boleh juga terpengaruh dengan ruang publik yang hari-hari kemudian bicara hanya terhadap satu partai.
Orang bicara reshuffle itu kan biasa kan.
Dari awal kita sudah singgung, presiden punya kewenangan untuk melihat tentang mengevaluasi terhadap kinerja menterinya.
Dia mengangkat dan memberhentikan menterinya, hak prerogatif presiden.
Tapi presiden akan menjaga koalisi pendukungnya sampai akhir ya?
Itu makanya tadi saya bilang, kenapa ada parlemen, kenapa ada pemerintah.
Ini kan hak prerogatif presiden.
Presiden yang punya hak untuk memilih kabinetnya dan menjaga koalisi pendukungnya.
Jadi pertanyaan saya, apakah Presiden Jokowi berkepentingan untuk menjaga perahu koalisi?
Dengar, dengar Nana, ini ulang, ulang, ulang. Ini harus diluruskan ini.
Partai politik itu menyerahkan kader terbaiknya kepada presiden terpilih.
Begitu sudah sampai di kabinet, nggak ada urusan lagi ini dengan partai.
Urusannya di legislatif sana.
Supaya dia mengontrol jalannya pemerintahan dari parlemen.
Itu sebabnya kalau sudah dia putuskan, baru nanti di pemerintah, makanya disebut eksekutor.
Tapi kan kita tahu ketika presiden mau mengangkat ataupun memberhentikan menteri pasti ada ketua umum partai yang dipanggil untuk diajak diskusi.
jadi itu bukan murni
Boleh diajak orang berbicara dalam hal yang dalam konteks ilmu tidak begitu.
Realitanya tidak begitu.
Ya, tapi tadi pertanyaan saya belum Anda jawab.
Presiden berkepentingan menjaga sampai akhir. Sampai.
pakai koalisi pendukungnya
Pasti presiden berkepentingan untuk menjaga pemerintahan ini dengan partai-partai semuanya sampai dengan
Tapi tidak berarti bahwa presiden tidak bisa memberhentikan semua orang-orang di dalam ini.
Kalau ada yang tidak beres, mana dia dibiarkan.
Pasti dia berhentikan.
Kalau dia merugikan pemerintahan ini, dia bergeraknya kurang cepat nih.
Dari program-program strategis pemerintahan, presiden berkepentingan.
Lu pindah nih, masih ada orang yang lebih hebat.
Tapi ingat senyum dan harus tetap berterima kasih kepada presiden.
Seperti pertama ente datang dan pergi pun senyum.
Jangan dongkol-dongkol marah-marah karena dipecat.
Ini menteri-menteri Pak.
Jokowi yang dicopot gak ada yang marah nih kayaknya.
Siapa yang disindir?
Berterima kasih ya.
semua berterima kasih
Harus berterima kasih.
Oke, saya mau tanya ke
Kenyataannya tentu tidak seperti itu.
Itu tidak seindah yang disampaikan oleh Bang Ali.
Hati dan betul-betul dongko.
PDI Perjuangan tadi pesan dari teman-teman mahasiswa supaya tidak ada tendensi.
Artinya tendensi ini kan kemarin kemarin dikeluarkan oleh teman teman dari PDI Perjuangan sendiri.
Karena presiden yang punya hak prerogatif.
Apakah PDI Perjuangan akan membiarkan presiden mengambil keputusan tanpa dipengaruhi oleh tendensi-tendensi politik?
Pasti, karena kami memahami betul ya bahwa itu hak prerogatif presiden.
Itu sebabnya presiden lah yang harus berhitung.
Presidenlah yang harus mempertimbangkan segala sesuatunya.
Termasuk tadi yang dikatakan Bang Muhtar Ngabalin, soliditas kabinet.
Capaian-capaian yang menjadi target pemerintahan ini.
Itu biarkanlah presiden.
Presiden mempunyai kebijaksanaan.
Mempunyai kearifan untuk hal itu.
Presiden punya kebijaksanaan, tapi teman-teman di PDI Perjuangan tidak akan melontarkan sindiran-sindiran lagi?
Kami memberikan assessment.
Asesmennya secara terbuka ya?
Ya, bagus.
Kami ingin menjadi apa?
Membangun satu komitmen pada level yang lebih tinggi.
Bahwa ini loh demokrasi yang memenuhi standar etika seperti ini, seperti itu.
Pak Taslim, Nasdem percaya bahwa presiden tidak akan terkena pressure politik, bisa objektif ketika memutuskan siapa yang harus dicopot.
Siapa yang harus dipertahankan dalam kabinet, termasuk kader-kader Anda yang di.
Dinilai oleh PDI Perjuangan itu kinerjanya tidak bagus-bagus amat.
Jadi kita tahu ya presiden ini kan seorang negarawan.
Yang pasti tidak mudah dipengaruhi oleh ukuran-ukuran subjektif seseorang.
Jadi nanti apa pun keputusan presiden itu pasti sudah memenuhi pertimbangan-pertimbangan yang komprehensif demi kepentingan bangsa dan negara.
Kita dinamika yang sekarang ini terus berjalan dalam situasi seperti ini, minggu depan kita ketemu mungkin sudah lain lagi.
Jalan. Dan presiden itu ya saya kira hampir dapat dipastikan.
Dia tidak mudah dipengaruhi oleh hanya satu dua orang.
Tapi kalaupun nanti apa pun yang diputuskan, pasti itu dengan pertimbangan-pertimbangan demi kepentingan dan kemajuan bangsa.
Mas Umam, dampak elektoralnya apa untuk Nasdem kalau misalnya nanti itu menterinya satu dicopot atau dua atau dibabat habis, ini dampak elektoralnya seperti apa nanti?
Tergantung pada arah dan arus masyarakat untuk melihat apakah ini trennya adalah tren perubahan ataukah tren keberlanjutan.
Kalau misal ternyata trennya ini adalah tren perubahan, maka bisa saja justru di-cutnya, dipotongnya sejumlah pos menteri di kabinet jatahnya Nasdem justru berpotensi kemudian menghadirkan insentif elektoral untuk Nasdem.
Kalau trennya perubahan atau sebaliknya.
Keberlanjutan mungkin akan terdampak secara elektoral.
Tetapi terlepas dari itu, Mbak, tadi disampaikan oleh Prof. Hendrawan, keyword assessment. Yang terpenting adalah assessment itu diletakkan pada indikator yang sifatnya teknokratik.
Profesionalitas itu yang penting.
Bukan assessment dalam konteks politik.
Tentu fair, oke boleh presiden memberikan assessment dari aspek politik.
Tadi Bang Ngabalin menyampaikan subjektivitas.
Sistem presidensial memang memberikan ruang bagi presiden untuk memiliki kekuatan besar.
Prerogatif dan itu menjadi hak veto secara politik.
Tetapi bukan berarti hak veto itu bisa semau maunya.
Maka harus diletakkan pada assessment yang proporsional.
Nah, kalau misal kita lihat pemerintahan sekarang per hari ini sebenarnya tidak menunjukkan aspek profesionalitas yang lebih menonjol.
Itu diletakkan pada angka yang cukup ya sama.
Sementara yang dari sisi politik, yang politik atau sebaliknya.
Porsinya sangat besar.
Artinya apa? Ada kalkulasi politik di sana.
Nah, di dalam konteks ini yang kita harapkan.
Kita membayangkan ya tadi disampaikan oleh adik-adik mahasiswa.
Anak muda itu menghendaki adanya satu nature politik yang rekonsiliatif.
Tidak harus kemudian berbeda kemudian menjadi musuh.
Nah, itulah yang kemudian alangkah lebih baik, alangkah lebih bijak.
Kalau Pak Presiden bisa berdiri di atas semua anak bangsa yang sedang berkompetisi.
Tanpa harus memberikan political endorsement yang lebih besar ke A, ke B.
Bagaimanapun juga, siapa pun yang terpilih nanti. Ini opini.
Di 2024 itu akan melanjutkan kerja pembangunan yang dilakukan oleh Pak Jokowi.
Pak Jokowi melakukan kerja pembangunan yang dulu dilakukan oleh Pak SBY.
Pak SBY juga sama oleh Bu Megawati.
Ini kerja kolektif bangsa.
Tapi kalau dikapling-kapling, saya pikir itu tidak produktif secara politik.
Oke, jadi presiden harus menghentikan proses endorsement yang sering dilakukan beberapa waktu yang lalu ya.
Ada beberapa nama yang disebutkan, diberikan harapan, di endorse secara terbuka oleh.
Terakhir Bang Abalin, tanggapannya seperti apa?
Tidak ada tanggapan.
Kalau kita menggunakan diksi, kemudian diksi-diksi yang tidak memberikan pembelajaran kepada publik.
Terkait dengan status dan kedudukan kewenangan presiden itu tambah kacau.
Sementara kita berdialog di sini kan untuk memberikan pencerahan, bukan?
Presiden tidak mungkin mengambil satu.
Keputusan-keputusan penting dalam fungsi dan kedudukannya dengan menggunakan opini-opini masyarakat.
Oke, kita lihat.
Apakah berdasarkan opini-opini masyarakat?
Nggak usah lagi pakai fakta.
Ataupun kalkulasi politik.
Nanti waktu yang akan.
Saya sudah bertahun-tahun ada di istana. Makanya saya selalu mengatakan bahwa ini orang sangat independen.
Dan tidak bisa diintervensi oleh siapa pun.
Bahwa kalau ada orang berpendapat, sebutlah dari partai A, B, C,
Temanku, teman dia, teman kawan kita.
Ya normal, alam demokrasi kok jadi baperan banget.
Oke, nanti kita akan lihat karena waktu yang akan menjawab.
Apakah presiden akan mengocok ulang kabinetnya karena faktor politis atau memang karena faktor objektif?
Dan juga kinerja kita nggak tahu sama sekali karena tensi politik tampaknya memanas lebih cepat.
Itu yang membuat mungkin presiden berpikir untuk mengocok ulang kabinetnya juga lebih cepat.
Dan setelah ini kita akan dengarkan sentilan-sentilan dari teman-teman komisi.co.
Di pandangan anak-anak muda ini kira-kira siapa menteri yang harus out?
Dan siapa menteri yang harus stay di kabinetnya Pak Jokowi?
Tapi kita harus jeda terlebih dahulu.
Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di Political Show.
Jangan bikin kaget.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam. Selamat malam Bapak-bapak semua, Bang-bang semua.
Selamat malam, tepuk tangan dulu untuk diskusi malam ini, luar biasa sekali.
Sebelum kita mulai, tadi kita pengen ngucapin kita sedih karena Indonesia kalah 2-0 Melawan Vietnam. Lawan Vietnam.
Kalau begini ternyata harusnya yang di reshuffle nggak cuma menteri, tapi penyerang.
Kayaknya perlu di reshuffle juga.
Ini reshuffle nggak?
Penyerang harus di recycle ini.
Udah bener nih katanya kayak ketua PSSI mundur.
Dan juga Bang, hari ini kita ngikutin tema kita, Bang.
Tema kita hari ini adalah reshuffle.
Bapak pengen ngocok, saya pengen ngulang.
Katanya ada 3 menteri dari Nasdem yang terancam di reshuffle di kabinet Pak Jokowi.
Katanya karena kinerja, Bang.
Kalau karena alasannya kinerja.
Aku nggak setuju tiga menteri itu di reshuffle.
Kenapa gitu, Bang?
Bapak itu geleng-geleng.
Ada yang bagus.
Siapa aja, Dok? Tiga.
Nama yang katanya terancam di reshuffle, Bang.
Yang pertama Ibu Siti Nurbaya.
Ibu Siti Nurbaya bagiku kayaknya nggak perlu di reshuffle.
Kinerjanya bagus kok.
Kenapa harus di reshuffle?
Yang kedua dari Bapak Syahrul Yasin Limpo.
Ini juga aku nggak setuju.
Kinerjanya bagus kok.
Nggak ada indikasi bahwa jelek.
Harusnya nggak di reshuffle.
Dan yang ketiga ada Bapak Johnny G Plate.
Nah, ini dia.
Bapak Johnny G Plate.
Aku paling nggak setuju Pak Johnny G Plate itu di reshuffle sekarang.
Kenapa begitu, Bang?
Harusnya dari kemarin.
Kenapa Bang Gen bisa bilang begitu?
Semenjak Pak Johnny G Plate jadi Menteri Komunikasi.
Itu pernyataan-pernyataan di ke dalam kementerian itu blunder-blunder semua.
Waktu kebocoran data.
Masa ada pernyataan dari staf kementerian?
Hacker jangan menyerang.
Masa kayak gitu pernyataannya?
Mungkin dia terinspirasi dari Dora the Explorer, Bang.
Bapak-bapak ya, kalau misalnya Dora lagi jalan.
Dora selalu bilang, swiper jangan mencuri.
Swiper jangan mencuri.
Swiper jangan mencuri.
Nah, mungkin masalahnya ada di masyarakat.
Kita terlalu cepat menjudge Menkominfo kita.
Oh, harusnya nunggu.
tiga kali dulu
Hacker jangan menyerang.
Hacker jangan menyerang.
Hacker jangan menyerah.
Kenapa dibilang begitu?
kenapa bilang begitu
Kenapa bilang begitu?
Kenapa dibilang gitu?
Tapi kalau misalnya kita mengikuti diskusi tadi.
Katanya siapa pun nanti menteri yang ternyata kena reshuffle.
Hadapi dengan semangat dan tersenyum.
Setuju, Pak ya?
Datang dan pergi penuh senyum.
Tapi pengetahuan kita.
Di mana-mana orang kalau dipecat tidak bisa tersenyum.
Berat rasanya.
Kamu aku pecat.
Mulai hari ini kamu tidak bisa bekerja lagi di tempat ini.
Saya sudah menduga itu semua.
Saya sudah siap budidaya lele.
Kan susah gitu. Susah, susah.
Tapi maksudnya positive thinking.
Datang dengan senyuman, pulang dengan senyuman.
Makanya saran kita buat Pak Jokowi.
Kalau pengen reshuffle itu harus penuh dengan entertain.
Jadi reshuffle-nya ala-ala eliminasi kompetisi TV.
Jadi misalnya ada Pak Jokowi duduk.
Ada lima menteri berjejer.
Lima menteri ini sudah bekerja dengan sangat baik.
Tapi sayangnya akan ada tiga yang dieliminasi malam hari ini.
Binsar Panjaitan. Biasanya ada nadanya nih.
Terima kasih sudah membantu semua pekerjaan Pak Jokowi.
Tapi gara-gara Bapak bekerja dengan baik.
Masyarakat menyangka Bapak yang presiden, bukan saya.
Ibu Siti Nurbaya.
Kata Pak Jokowi, kinerja Anda luar biasa.
anda luar biasa
Tapi ada satu kekurangan.
Siapa tahu gitu.
Kalau itu mau lebih entertain seperti itu.
Tapi kalau dari kita nih, mungkin pesan dari saya, Aldo dan juga Gian.
Kepada pemerintah kita.
Kalau sebenarnya mau reshuffle itu nggak apa-apa.
Tapi pastikan dulu apa alasannya.
Karena kayaknya kita nggak akan bisa jadi negara hebat.
Kalau kita menilai seseorang itu dari pandangan politiknya.
Bukan dari kinerjanya.
Terima kasih Gian dan juga Aldo.
Tadi sentilan-sentilan khas anak muda.
Yang bisa mungkin didengarkan oleh Presiden Jokowi.
Pada saat mengocok ulang kabinetnya.
Sekali lagi faktor kinerja harus lebih utama.
Dibandingkan dengan faktor politis.
Penampilan dari teman-teman komisi.co.
Sekaligus menutup dialog kita pada malam hari ini.
Terima kasih sekali kepada tenaga ahli utama KSP.
Bang Ali Muhtar Ngabalin.
Kemudian politisi senior.
PDI Perjuangan Profesor Hendrawan Supratikno.
Pak Hermawi Taslim.
Wasekjen Partai Nasdem.
Dan juga Direktur Indo Strategik.
Terima kasih Bapak-bapak.
Dan juga teman-teman mahasiswa.
Dari himpunan mahasiswa.
UIN Syarif Hidayatullah.
Sampai jumpa Senin depan.
Ini saya belum selesai.
Sampai jumpa Senin depan.
Waktu Indonesia Barat.